Ya udah, anterin gue ke toilet cepetan.
Siapa yang nganterin?
Cepat, bawa ke toilet.
Pak Alex sama Lydia di sini.
Saya baik, Lydia.
Saya masuk dulu ya.
Permisi Pak Amir.
Kenapa aku harus ketemu sama Bu Nawang di sini?
Aku takut Bu Nawang malah mikir macem-macem tentang aku.
Aku mau ke dalam, mau ngobrol sama Nawang.
Iya, cuma ngobrol aja, kenapa sih?
Biar aku aja yang ke dalam.
Lex, kamu tuh jangan cari masalah deh.
Tenang aja, aman, gak akan ada masalah.
Kamu duluan aja.
Yang mau interview siapa lagi?
Saya boleh bicara sebentar sama Bu Nawang?
Saya kan mau di interview.
Jadi nggak bisa sekarang, Pak.
Saya cuma sebentar aja, Bu.
Ibu yang namanya Ibu Nawang?
Saya dapat pesan.
Kalau Ibu diminta untuk menunggu sebentar.
Karena orang yang mau menginterview datangnya terlambat.
Ya udah, terima kasih informasinya, Mbak.
Ya, saya permisi ya, Bu ya.
Jadi gimana, Bu Nawang?
Bisa saya minta waktu Bu Nawang sebentar untuk ngobrol?
Boleh, Pak Alex.
Mumpung ada kesempatan buat ngomong.
Alex sebenarnya ngomong apa ya?
Aku jadi penasaran.
Mari, Bu.
Soalnya saya buru-buru.
Jadi agak cepet ya, Pak.
Ini juga udah cepat, Mbak.
Lo jangan panik gitu dong.
Kalau panik gitu kan gue juga ikutan panik.
Gue takut banget kalau mereka beneran bertarung.
Cuman gara-gara mau ngerebutin gue kan gak masuk akal.
Pak, tolong ya Pak, agak ngebut sedikit.
Sabar, sabar dong, Put, sabar.
Kok melambat, Pak? Kenapa, Pak?
Duh, Mbak, maaf Mbak.
Itu di depan macet, Mbak.
Ya ampun, macetnya panjang banget lagi.
Kalau gini kita nggak bisa jalan.
Aduh, gue udah gak bisa nunggu lagi nih.
Pak, saya turun sini aja ya, Pak. Iya. Ya.
Ambil kembaliannya, Pak. Makasih ya.
Ya udah buruan.
Put, tunggu dong.
Putri, kalau kita jalan terus kayak gini, kita gak bakalan nyampe.
Pokoknya kita harus sampai tepat waktu sebelum mereka bertarung.
Put, Put, lihat.
Ini bagus. Yuk.
Kamu beneran mau ke belakang?
Lo gak percaya?
Mau gue BAB di sini? Lo mau nyium?
Buka tali dari kursinya.
Tutup kepala sama mulutnya.
Om Jojo biarin pangeran lepas sih?
Kalau misalnya dia datang ke pertarungan gimana terus dia menang?
Sumpah ya, gue gak bakal biarin My Prince menang terus balik ke cewek asongan itu.
Ini gue cabut aja lah daripada ketahuan.
Ya udah, anterin gue ke toilet cepetan.
Siapa yang nganterin?
Cepat, bawa ke toilet.
Gimana nih, Ci? Masa pangeran jam segini belum datang juga sih?
Masih ada jawaban.
Jujur gue udah khawatir nih.
Takutnya pangeran tuh kenapa-napa.
Apalagi gue, Ji.
Gue justru lebih khawatir sama pangeran.
Takutnya juga dia kenapa-napa.
Nah, kalau pangeran emang baik-baik aja.
Gak mungkin dong pangeran sampai telat kayak gini.
Lo tau sendiri lah pangeran.
Kalau kemauannya itu harus diturutin.
Gue khawatir banget nih.
Entah kenapa feeling gue bilang kalau ada yang gak beres sama pangeran.
Mas, agak buru-buru dong.
Mas, ngebut kalau bisa, soalnya kita ada urusan.
Iya, Pak, lebih cepet dong.
Ini cewek cakep-cakep suka sembalap juga ya, Neng.
Pasti pacarnya suka teriak-teriakan di jalan ya?
Nih kang ojek disuruh ngebut malah sok asik.
Kalau benar Pangeran sama Rizky mau bertarung.
Gue harap gue masih sempat cegah mereka.
Gue harus bisa secepatnya pergi dari sini ke area pertarungan.
Gue gak boleh kalah walk out dari Rizky.
Kalau gue nggak lawan balik.
Yang ada gue malah babak belur.
Dan bikin Pak Bos curiga.
Terpaksa si muka playboy ini mesti saya colek sedikit.
Biar nggak liar.
Mereka siapa sih sebenarnya?
Sampai nyulik gue ke sini.
Gue harus ketemu sama Rizky.
Gue gak boleh sampai telat.
Karena kalau gue telat,
Ntar yang ada gue kalah.

sampai jumpa di video selanjutnya